Oh, jadi sebenarnya ini yang terjadi.
Aku mau keluar.
Oh ya Cynthia, nanti walaupun Fanny keluar dari rumahnya,
Minta Tuti untuk terus ngabarin kamu, pantau rumah itu.
Sekarang kamu ingin menjaga kakak kamu.
Kamu khawatir sama dia, sama Reno.
Itu yang terjadi sama kehidupan aku. Itu yang aku rasa.
Ibu mau saya
Bikin teh anget. Enggak. Kamu ini ya, siapin baju-baju dress saya yang bagus-bagus.
Ada apaan sih?
Kok kelihatannya senang banget?
Loh, emangnya kakak nggak boleh senang?
Harus sedih terus.
Yang enggak lah, cuman nggak biasa aja ya.
Reno gak boleh tahu rencanaku.
Itu kakak nyuruh Tuti siapin baju-baju buat kita liburan.
Kak Fani pasti lagi ngerencanain sesuatu.
Tadi pas aku ajak liburan, dia nggak senang.
Tapi sekarang dia kenapa kelihatan antusias?
Ini, Bu, baju yang Ibu minta.
Apa rencana Afif sekarang?
Semuanya sesuai rencana.
Tapi saya mau percepat Mas buat fotonya.
Iya, makasih ya, Mas.
Fotografer udah siap.
Tempat juga udah siap. Sekarang berarti gue tinggal ke studio.
Aku harus ikutin Kak Fani. Dia pasti mau ketemu sama Afif.
Itu kan mobilnya Reno. Dia pasti mau ikutin aku.
Gak bisa ngacauin mimpi aku.
Harus hubungin Non Cynthia nih.
Bu Bella dan Pak Reno bertengkar hebat.
Bahkan saat Bu Sylvia datang, dia nggak boleh ketemu sama anak-anaknya.
Bagus. Aku seneng banget dengernya. Terus, terus, terus, gimana lagi?
Tapi ada yang aneh juga, Non. Bu Fani dapat baju baru.
Dan sekarang dia mau pergi buat pemotretan.
Saya nemuin kartu nama studio foto, Non, di kamar Ibu Fani.
Tapi aku penasaran, Fanny mau pemotretan segala buat apa ya?
Sekarang gini deh, kamu kirimin foto tempat studionya itu ya.
Kartu namanya kamu kirimin ke aku lewat WhatsApp. Oke, sekarang.
Thank you, Tuti.
Pantes aja Reno tuh.
Marah sama kamu.
Kamu pacaran sama kakaknya.
Ma, aku terpaksa melakukan ini.
Cuman ini kesempatan aku untuk menyelamatkan Bella.
Sebenarnya aku membenci kakaknya Reno.
Karena dia sudah membuat Bella menderita.
Jangan kamu teruskan rencana kamu.
Mama gak setuju. Stop sampai di sini.
Nanti kita pengambilan gambar dari berbagai pose ya, Mas.
Sayang, aku udah cantik belum?
Oke, tahan, senyum, masnya senyum.

Sekarang mbaknya duduk.
Boleh duduk di ini.
Oke, tahan ya, Mas.
Oke, lebih senyum, Mas.
Aku mau keluar.
Nanti walaupun Fanny keluar dari rumahnya.
Minta Tuti untuk terus ngabarin kamu.
Pantau rumah itu.
Kamu khawatir sama dia.
Itu yang terjadi sama kehidupan aku.
Itu yang aku rasakan.
Keluargaku hancur karena kamu.
Aku gak nyangka kamu mau melakukan hal serendah ini, Afif.
Dalam peperangan dan percintaan.
Semua sah dilakukan.
Kamu juga begitu kan?
Aku nggak akan membiarkan ini terjadi.
Kok mereka kayaknya lagi mau berantem?
Terserah kamu, Reno.
Kalau kamu bisa menghentikan aku.
Kenapa kamu tidak lakukan?
Aku kasih kamu waktu seminggu.
Jangan kamu kekang dia.
Aku akan menjauhi kakak kamu.
Aku baru ngerti sekarang.
ma ma tau gak
Tadi kan aku baru banget pulang dari foto studio.
Di sana aku mau ngejadwalin Vicky untuk pemotretan.
Dan Mama tahu aku ketemu siapa di tempat studio itu.
Aku ketemu Afif dan Fani dan mereka berdua lagi melakukan pemotretan.
Tapi mereka berdua tuh kayak mesra banget gitu loh, Mah.
Kayaknya mereka berdua pacaran deh, Ma.
Gak tahu kenapa tuh si Afif ya.
Di otaknya isinya apa sih?
Kerasukan apa coba?
Kok bisa kakaknya Reno malah dipacarin?
Tapi Fani tahu kalau Afif itu mantan suaminya Bella.
Kayaknya sih belum ya.
Nggak tahu deh nantinya.
Saat ini sih belum.
Sepertinya perempuan itu punya masalah.
Masalah lalu yang sangat suram dengan pasangan.
Makanya Reno itu tidak mengizinkan kalau Fanny punya pasangan.
Semua ucapan tante barusan bisa aku jadikan bom waktu.
Dan sekarang saatnya aku meledakkan semuanya.
Mama pokoknya tenang aja.
Aku bakal bantu Mama untuk memecahkan masalah ini.
Mama tenang ya.
Kayaknya nggak usah deh.
Fotonya kira-kira jadinya kapan ya?
Saya udah gak sabar banget lihat hasil fotonya.
Itu apaan sih?
Kok gak ketok pintu dulu?
Gak ada sopan santunnya.
Maaf Bu, saya buru-buru sampai lupa ngetuk pintu.
Ini ada surat buat Bu Fani.
Apa maksudnya dia ngirim foto ini?
Ini foto mantan suaminya Bella.
Ini kan Afif.